Sama sekali bukan salah kamu kok, Mel.
Ini memang cuma urusan Om sama Daddy kamu.
Nggak ada sama sekali sangkut pautnya sama kamu.
Jadi kamu gak perlu merasa bersalah kayak gitu.
Thank you banget ya, Om, udah ngertiin.
Om Alex gampang banget percaya ke gue.
Padahal gue juga gak bakal belain dia ke Daddy sebelum pangeran minta maaf and officially jadi tunangan gue. Ya, Bu Nawang ya. Apa ini waktu yang tepat untuk membuka
Saya, Bu Nawang bisa ajak anak Bu Nawang. Saya ingin sekali kenal sama dia.
Pas makan malam nanti, aku akan bujuk anak Bu Nawang buat tetap kuliah di Jakarta.
Aku akan daftarkan.
Dia di Bunga Bangsa.
Supaya bisa satu kampus sama Mel.
Kalau perlu sampai
Ki, di sini aja berhentinya.
Kok berhenti di sini?
Iya udah gak apa-apa.
Nanti gue tinggal jalan sedikit kok ke dalam.
Gue gak mau ngerepotin lo juga.
Lo yakin mau kerja?
Tapi lo kelihatan kecapean kayak gitu loh.
Gue baik-baik aja kok.
Itu kelihatan lemes banget.
Gue banyak pikiran kali ya, Ki.
Plus juga hari ini tuh bener-bener hari yang berat buat gue.
Nanti gue jemput ya.
Gak usah, Ki, gak.
sudah deh siap
Cepet-cepet.
Sampai Kafe Kenangan.
enggak usah ki
Loh. Ya mau gimana lagi? Gue harus cepet-cepet ngumpulin uang.
Supaya bisa kuliah lagi.
Bukannya tadi nyokap lo.
Sebenarnya berat buat gue kalau harus pergi dari sini.
Walaupun gue sadar, semakin lama gue coba bertahan, pasti masalah gue akan semakin banyak.
Tapi yang jelas gue juga belum siap kalau harus ninggalin Jakarta.
Yaudah Gi, lo pulang. Hati-hati ya di jalan.
Lo tetap semangat ya. Lo juga.
Jaga kesehatan. Iya, lo juga.
Jangan capek-capek. Iya, lo juga.
Gue tungguin Putri di parkiran aja deh. Sampai dia selesai kerja.
Ntar takutnya pangeran gangguin dia lagi.
Bentar, Din. Bentar, bentar. Gue masih ngap banget.
Cari angin dulu. Aduh, gue istirahat di sini dulu, Din.
Ya udah, lu duduk di sini dulu. Gue ambil minum ya.
Ya, makasih ya.
Ini apa lagi sih?
Gio, lo di mana? Kenapa sih tadi lo matiin teleponnya Mel?
Please sekarang juga lo kabarin pangeran kalau bokapnya luka-luka karena habis berantem sama pihak debt collector.
Kalau nggak percaya, nih gue udah kasih link beritanya.
Sampai jadi headline berita.
Untung tadi Mel, gue sama Panya cepet bawa bokapnya pangeran ke rumah sakit.
Kalau tadi kita nggak cepat bertindak, pasti bokapnya pangeran gak akan selamat.
Sekarang bokapnya Pangeran ada di IGD Rumah Sakit Tiara Medika.
Gue pikir pas tadi Mel nelfon tuh cuma modus doang supaya blokirannya dibuka sama pangeran.
Aduh, kasian banget Om Alex. Gue harus kasih tau pangeran nih.
Ngapain kamu jam segini udah datang kemari?
Kamu dan teman-teman kamu sudah bikin Bapak kecewa.
Saya minta maaf ya, Pak.
Karena jujur kejadian semalam itu di luar ekspektasi saya, Pak.
Kalian semua nggak profesional.
Untung aja yang booking cafe kita itu sudah bayar lunas.
sudah bayar lunas
Coba kalau mereka baru bayar DP, yang ada mereka nggak bisa ngelunasin.
Karena apa? Karena penampilan kalian itu hancur, berantakan semuanya.
Dan Kafe Kenanga bisa rugi dong.
Sekali lagi saya mewakili nama Dead Flowers minta maaf ya Pak atas kejadian semalam.
Gak akan ngulangin kesalahan yang sama untuk kedua kalinya.
Dan kita juga janji bakal perform lebih baik lagi nextnya.
Maaf ya Pak sekali lagi.
Memangnya kalian bisa manggung lagi di Kafe Kenangan? Hah?
Pede banget kamu.
Mohon Pak, jangan kayak gitu dong, Pak.
Izinin saya sama teman teman saya tampil lagi.
Kita janji, Pak, Dead Flowers akan lebih baik lagi, akan lebih profesional lagi, dan bisa manggung dengan baik.
Please kasih kami kesempatan, Pak, tolong. Sekali lagi aja, Pak.
Ya udah kalau begitu saya kasih satu kesempatan lagi buat kalian semuanya.
Awas, penampilan kalian harus bagus.
Untung aja Pak Niko luluh sama rayuan gue.
Sekarang harus kasih tau pangeran.
ya terima kasih
Trio Micin abis bawa Om Alex ke rumah sakit Tiara Medica.
Soalnya bokap lu masuk IGD.
Bokap gue masuk IGD Tiara Medica.
Iya, orang sampai jadi headline berita kok.
Yaudah, lo kirim link ke gue sekarang biar gue baca.
Om Alex masih ada aset rumah nggak untuk ditempatin?
Aku gak mungkin kasih tahu Mel.
Kalau aku masih punya satu unit apartemen yang bisa aku tempati.
Aku gak mau nanti Pak Remon tahu.
Dan melaporkannya ke pihak bank untuk disita lagi.
Habis ini Om akan tinggal di.
Kantor Om yang lama.
Karena memang cuman itu satu-satunya.
Aset Om yang.
Tersisa saat ini.
Om tidur di kantor, Om?
Om gak ada pilihan lain, Mel.
Ya ampun, Om.
Aku gak tega banget ngeliat Om hidup susah kayak gini.
Coba aja waktu itu pangeran tanggung jawab.
Sama kebutaan aku dan gak ngelawan sama Daddy.
Pasti Om Alex nggak akan kena imbasnya.
Sorry banget ya, Om.
Ini di luar dugaan aku.
Sama sekali bukan salah kamu kok, Mel.
Ini memang cuma urusan Om sama Daddy kamu.
Nggak ada sama sekali sangkut pautnya sama kamu.
Jadi kamu gak perlu merasa bersalah kayak gitu.
Thank you banget ya, Om, udah ngertiin.
Om Alex gampang banget percaya ke gue.
Padahal gue juga gak bakal belain dia ke Daddy.
Sebelum pangeran minta maaf and officially jadi tunangan gue.
terima kasih om alex
Sampai jumpa.